Bentrok dalam sebuah aksi demonstrasi di Chile. Dengan menggunakan semburan air, polisi berupaya membubarkan massa yang melakukan protes atas kematian seorang pemuda di Chile. Berdasarkan laporan pemuda tersebut, korban yang bernama Juan, 24 tahun, meninggal dunia pada Rabu waktu setempat setelah ditembak di bagian kepala.
Kematian Juan merupakan bagian dari deretan kasus kekerasan yang diduga dilakukan oleh pihak berwenang kepada masyarakat miskin dan pribumi di kota Mapuche, Chili.
Demonstran menyalahkan pihak berwenang atas tindakan kekerasan tersebut.
Kita beralih ke Kamboja.
Dua mantan pemimpin Khmer Merah Kamboja dinyatakan bersalah atas pengadilan oleh pengadilan maksud kami atas genosida atau tindak pembunuhan massal.
Mahkamah Luar Biasa Kamboja menyatakan Nuon Chea dan Khieu Samphan terlibat dalam membuat keputusan penting bersama pemimpin Khmer, Pol Pot.
Dan keduanya dianggap bertanggung jawab atas pembantaian terhadap etnis Cham dan kelompok beragama lain.
Kedua terdakwa merupakan mantan petinggi Khmer Merah yang masih hidup.
Dan kini keduanya divonis.
Hukuman seumur hidup karena kejahatannya ketika memimpin negara itu pada 1975 hingga 1979. Kolaborasi ketiganya membuat sekitar 2 juta warga Kamboja tewas. Dalam catatan sejarah, mereka memerintah Kamboja dengan kejam dan diduga telah menghabisi seperempat populasi penduduk akibat kerja paksa.
Kelaparan dan eksekusi mati. Berikutnya di sela-sela acara pertemuan dengan pemimpin negara ASEAN di Singapura, Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau menyempatkan diri mengunjungi salah satu pusat makanan kaki lima di Singapura.
Dalam kunjungan ini, Trudeau membeli minuman dingin di salah satu toko pada Jumat waktu setempat.
Dan tak canggung, Perdana Menteri yang berusia 47 tahun ini juga turut menyapa serta berbincang dengan warga Singapura.
Beberapa pengunjung dan penjual makanan terlihat gembira melihat kunjungan Perdana Menteri Kanada ini.
Bahkan tak sedikit pengunjung dan penjual yang meminta untuk foto bersama Trudeau. Selama di Singapura, Trudeau melakukan pertemuan dengan para pemimpin negara ASEAN yang juga dihadiri.

Untuk menghentikan aksi unjuk rasa ratusan mahasiswa Kolombia ini, aparat kepolisian akhirnya menembakkan gas air mata di jalan-jalan Bogota.
Pengunjuk rasa meminta pemerintah setempat untuk meningkatkan investasi dalam pendidikan dan menyesuaikan strata gaji bagi para guru untuk menjamin kualitas hidup yang lebih baik.
Sementara itu di sisi lain, pemerintah Kolombia mengatakan dana pendidikan tersebut sudah sesuai dengan program yang telah dibuat.
sementara itu pemerintah kolombia mengatakan dana pendidikan tersebut sudah sesuai dengan program yang telah dibuat
sementara itu pemerintah kolombia mengatakan dana pendidikan tersebut sudah sesuai dengan program yang telah dibuat